Enggak, sejak pekan lalu rame banget pernyataan para politisi negeri kita ini berseliweran.
Gak hanya di media massa tapi juga di sosial media jadi viral tuh pernyataan-pernyataannya.
Karena kenapa tentunya?
Karena sejak pekan lalu rangkaian Pilpres sudah dimulai. Game on, yuk game on.
Nah, yang salah satu yang rame banget itu adalah Mas Wali Kota Solo.
Putranya Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Yang sekarang sudah resmi menjadi bakal calon wakil presidennya Prabowo Subianto.
Siapa lagi kalau bukan Gibran Rakabuming Raka.
Nah, salah satu pernyataannya yang rame banget, yang viral kayaknya nih di mana-mana pada saat akhirnya.
Gibran Rakabuming Raka ini datang ke acara deklarasi Prabowo Gibran.
Kita dengar ya sama-sama.
Tenang saja Pak Prabowo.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
Mungkin sebelumnya sempat deg-degan kali ya Pak Prabowo.
Soalnya Mas Gibran nih sejak dideklarasikan di depan rumah Pak Prabowo Minggu malam.
Tuh nggak kunjung-kunjung datang, nggak ketemu-ketemu sama Pak Prabowo.
Sibuk ngurus Solo sih kayaknya.
Soalnya kan bentar lagi mau ditinggal kampanye.
Nah, kira-kira Pak Prabowo komentarnya apa ya?
Denger ini ya.
Enggak.
Gak salah pilihan aku.
Paten nggak wakil presiden kita?
Terlalu muda enggak?
Gue terlalu tua nggak?
Ya, tentu nggak salah sih ya.
Kalau salah, Mas Gibran.
Nggak hadir terus nggak jadi daftar.
Tapi kan sekarang udah clear ya.
Udah resmi daftar ke KPU.
Kemarin juga sudah dinyatakan lolos tes kesehatan oleh RSPAD dan KPU.
Walau katanya Pak Prabowo sempat takut jarum suntik ya waktu tes kesehatan.
Nah, yang terakhir nih.
Yang terakhir ini sering jadi yang pertama.
Karena yang ini pertama kali dideklarasikan menjadi baca pres.
Yang pertama kali juga mendeklarasikan pasangannya.
Kalau menurut survei, angka elektabilitasnya kerap jadi yang paling bontot.
Nah, Pak Anies ini saat menyapa dukungannya di Depok bilang bahwa negara Indonesia itu ya punya rakyat.
Setuju sih Pak saya.
Emang buat siapa lagi?
Negara ini adalah milik seluruh rakyat Indonesia.
Bukan milik satu dua keluarga.
Kita bekerja untuk mengembalikan itu semua.
Dan kalau kita ingat dulu para pendiri republik ini.
Mereka orang-orang yang terdidik.
Mereka memiliki semua kelebihan.
Tapi mereka mendirikan republik bukan untuk keluarganya.
Mereka mendirikan republik untuk seluruh anak Indonesia.
Oh, emang ada ya?
Keluarga yang mau.
Mengklaim negara kecintaan kita semua ini ya Pak ya.